Dan bersertifikat tingkat provinsi.
Berarti di situ harus ada pemikiran manajemen lalu lintasnya seperti apa.
Semua terdampak ya, baik pemerintah pusat, pemerintah daerah, seluruh warga Jabodetabek tidak ada terkecuali, semua terdampak.
Hal ini tentunya menjadi tantangan sekaligus pekerjaan rumah.